Masyarakat Jawa Timur harus semakin taat peraturan saat berkendara.
Ditlantas Polda Jatim meluncurkan inovasi baru yang lebih dinamis.
Untuk mengawasi setiap pelanggaran lalu lintas yang terjadi.
Aplikasi ini merupakan pengembangan dari tilang elektronik yang sebelumnya sudah ada.
Bedanya, jika pada tilang elektronik kamera bersifat statis.
Merekam pelanggaran lalu lintas di titik tertentu.
Namun dengan incar ini kamera akan dipasang di mobil patroli Polantas.
Yang bergerak dinamis ke berbagai wilayah.
Saat ini baru satu perangkat Incar yang dimiliki Ditlantas Polda Jatim.
Yang setiap harinya akan berpatroli secara acak di seputar wilayah Surabaya Raya. Kita sesuai kebutuhan tempat-tempat mana yang sekiranya butuh pengawasan masyarakat.
Belum tertib. Nah, kalau yang etle statis memang di tempat tersebut pasti akan tertib. Nah, inilah yang belum tercover oleh yang statis akan kami sapu semua dengan alat Insani.
Semoga dengan alat incar ini betul-betul masyarakat ya memang harus diawasi.
Tapi silakan beraktivitas, berproduktivitas silakan.
Tetapi jangan melakukan pelanggaran, alat ini bisa berada di mana saja.
Satu hari beroperasi dengan durasi beberapa menit saja.
Sistem Incar ini telah mendeteksi 70 orang yang melakukan pelanggaran lalu lintas.
Setiap aktivitas yang terekam kamera Incar akan terbit.
Secara otomatis jika termasuk dalam kategori pelanggaran lalu lintas.
Namun petugas kepolisian tetap melakukan validasi secara manual.
Verifikasi tetap kita butuhkan karena yang namanya AI itu mungkin masih kita pengembangan terus ya.
Yang dikhawatirkan nanti ketika pembacaan plat nomor ini kayak misalnya plat nomor agak bengkok.
Terus warnanya kurang bagus. Nanti petugas itu memberikan satu action lagi, yaitu verifikasi atau validasi.
Dengan visual petugas itu untuk memastikan yang sudah tercapture oleh AI ini sesuai.
Butuh waktu 5 bulan untuk mengembangkan inovasi tilang elektronik ini.
Diharapkan semakin masifnya inovasi tilang elektronik ini mampu meningkatkan kepatuhan masyarakat saat berlalu lintas.
Tim Liputan CNN Indonesia.